Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Koalisi Masyarakat Sipil Kawal Pemilu Bersih melaporkan sejumlah dugaan kecurangan.
Serta manipulasi data yang dilakukan oleh Komisi Pemilihan Umum kepada Komisi 2 DPR.
Dalam rapat dengar pendapat Rabu pagi.
Dalam RDP, Koalisi Kawal Pemilu Bersih membuka seluruh bukti data dugaan kecurangan.
Yang dilakukan dan diduga diperintah oleh Komisi Pemilihan Umum.
Dalam tahapan verifikasi faktual partai politik.
Mereka menduga ada arahan dari Komisioner KPU Pusat untuk meloloskan sejumlah partai.
Yang tak memenuhi syarat menjadi peserta pemilu.
Di tengah rapat, Ketua Komisi 2 Ahmad Doli Kurnia memutuskan rapat digelar secara tertutup.
Untuk publik karena ada informasi sensitif menyangkut sejumlah institusi negara.